Pengumuman, Pak, Sabtu jam 6 sore. Sedangkan Dinas Pendidikan tutup hari.
Minggu tutup, makanya Pak, jam 6.30 lewat saya sudah di sini. Sebelumnya saya di SMA 2 menghadap.
Dari hasil tim evaluasi ya kemarin tim PPDB pemerintah Kota Bogor menindaklanjuti hasil temuan di lapangan.
Kemungkinan akan kita diskualifikasi untuk ikut dalam PPDB online zonasi. Ini menyangkut dengan
Adanya permasalahan pelanggaran di administrasi, terutama di perpindahan yang tidak proper ya.
Kemudian juga mungkin ada juga beberapa yang masuk ke pemalsuan dokumen, tapi ini masih kita akan.